Kan tadi udah dijawab.
Iya, Emi juga tahu.
Tadi kan Eme juga lihat emak berdiri di situ.
Ada apa, Meh?
Iya, cerita sesuatu apa?
Tapi Eme bukan mau cerita sama emak.
Kamu gak apa-apa?
Si Kemet itu datang ke sana pura-pura.
Supaya kamu teh benci sama Najat.
Kenapa Ajat bisa tahu ya?
Saya diserang preman dan ditolong Aa Kemet.
Eros nggak di.
Diapa-apain sama preman, Mak?
Ya, mikirnya teh Neng diapa-apain sama preman.
Soalnya pas Aa balik ke mobil, Neng udah nggak ada.
Eros teh mau pipis.
Makanya Eros cari rumah warga, Mak.
Ajatnya teh udah gak ada.
Ya sudah, Eros pulang.
Jadi.
Kamu teh gak diapa-apain sama preman itu?
Kalau Eros diapa-apain.
Eros teh udah jerit-jeritan.
Ada si Kemet di sana.
Ya alhamdulillah berarti Neng gak diapa-apain.
Berarti cuma Aa aja yang diancam sama premannya.
Ntar dikiranya ada apa-apa.

Lihat Aa Kemet di mana?
Harusnya saya nggak bilang lihat si Kemet.
Ya lihat di sana.
Di tempatnya Ajat dipukulin.

Kalau kamu kehilangan barang.
Barangnya yang mencari kamu.
Atau kamu yang mencari barangnya?
Ogut lah yang mesti nyari.
Kamu teh ke mana-mana nggak boleh sendirian.
Kemet makin brutal.
Eros duluan, A.
Maafin Eros ya Najat.
Mungkin Erosnya lagi capek.
Kan saya teh tadi mau ngasih tahu Eros omongannya Bu Endah.
Kok tadi saya pakai lupa segala.
gue bisa beli belah preocupy
earth house ke danau sekarang
Eh, mau diapain?
Buat naik ke atas genteng.
Saya disuruh juragan bos.
Buat periksa genteng yang bocor.
Juragan Bos siapa?
Calon mertua Neng.
Udah izin sama bapak sama emak?
Nanti juga tahu.
Eh, turun, turun, turun.
Saya disuruh juragan bos, Neng.
Iya, kenapa teriak-teriak?
Mak tahu ada yang mau benerin genteng?
Saya disuruh juragan bos, Mak.
Bawa pergi tangganya dari sini.
Bi.
ya selamat pagi
Assalamualaikum.
ya selamat pagi
Kenapa, Ros?
Si emak teh pinter nyisirin.
Anak Abah jadi makin cantik.
Ya atuh dah.
Aslinya emang cantik, Bah.
Eh, anak Abah juga tuh, Mak.
Ya lebih mirip emak, Bah.
Udah, jangan berantem.
Kalau nggak percaya, cantik kan?
Kalau Kemet lihat, tergila-gila lagi dia sama kamu.
Tapi benci Akemet.
Abah juga benci, Neng.
Mak juga benci.
Kita kompak ya, Ma.
Tukang mau betulin genteng kamu usir.
Harusnya teh Eros yang nanya sama emak.
Kenapa emak teh ngebiarin orang lain ngebetulin rumah kita tanpa izin?
Yang nyuruh mamanya Ajat.
Nggak perlu minta izin sama kita.
emak teh nggak tersinggung
kenapa mesti tersinggung
kamu ini aneh ros
mau jelek mau bagus mau bocor atau rubuh ini tersinggung
kamu teh nanya sama emak

kamu teh nanya sama emak
Aneh, Ros.
Mau jelek, mau bagus, mau bocor atau rubuh, ini tetap rumah.
Kita, Mak. Kalau ada orang lain yang mau ngebetulin atau apa, tetap harus izin kita.
Seenaknya sekali mereka teh nyuruh orang lain naik ke genteng rumah kita tanpa izin.
Memangnya mereka teh siapa?
Mereka calon mertua kamu.
Awal bulan depan mereka datang ke sini.
Kalau kamu mau dihargai orang.
Kamu harus menghargai orang lain lebih dulu.
Orang hanya akan menghargai kita.
Kalau kita menghargai diri sendiri, Mak.
Berani membantah kamu sekarang?
Datang penyakit satu lagi.
Kan tadi udah dijawab.
Iya, Emi juga tahu.
Tadi kan Emi juga lihat emak berdiri di situ.
Ada apa, Meh?
Iya, cerita sesuatu apa?
Tapi Eme bukan mau cerita sama emak.
Ngapain sih kamu ikut, Cup?
Saya kan mau ketemuan sama Eros.
Kamu kan sudah biasa lihat saya ngomong.
Memangnya saya mau buang air besar, nongkrong?
Jadi bisa sambil berdiri, bisa sambil duduk.
Pokoknya Ogut nguping dari jauh.
Tenang aja, Ogut gak bakal gangguin.
Siapa yang nyangka Eros bakal ngajak ketemuan sama lu.
Kemarin aja suratnya masih ditolak.
Tapi jangan ganggu.
Lu gak percayaan banget sih sama Ugut.
Oh, memang tidak.
Saya hanya percaya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.